Hujan deras yang mengguyur sejumlah wilayah di ibu kota pada Selasa sore.
Menyebabkan sejumlah ruas jalan tergenang banjir.
Dan akibatnya sejumlah sepeda motor mogok karena pengendara nekat menerobos banjir.
Sementara itu, BMKG memprediksi bahwa sebagian besar wilayah Jabodetabek.
Masih akan diguyur hujan dengan intensitas ringan hingga hujan petir hari ini.
Hujan deras yang mengguyur wilayah ibu kota pada Selasa sore.
Menyebabkan genangan air melandai Jalan Ring Road Cengkareng, Jakarta Barat, Selasa malam.
Banjir yang menggenangi ruas jalan disebabkan tidak adanya drainase dan posisi jalan yang rendah.
Genangan air setinggi 30 cm ini mengakibatkan arus kendaraan dari arah Kapuk menuju Cengkareng.
Dan sebaliknya mengalami kemacetan.
Banjir setinggi 60 cm juga merendam ruas jalan di Panjaitan, Jatinegara, Jakarta Timur.
Akibatnya jalan sempat ditutup.
Sejumlah sepeda motor mogok.
Akibat pengendara nekat menerobos banjir.
Beberapa pengendara bahkan nekat berkendara di atas trotoar untuk menghindari banjir.
Sistem drainase yang buruk ditambah adanya proyek pengerjaan tol Becakayu menyebabkan wilayah ini sering terendam banjir.
Diguyur hujan deras sejak Selasa siang.
Kali Cipinang meluap dan merendam ratusan rumah di RW 2 Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Ketinggian air yang mencapai 1 meter membuat sejumlah sepeda motor mogok saat berupaya menerobos genangan air.
Banjir ini merupakan yang kedua kalinya dialami warga.
Sejak pekan lalu.
Meski begitu, warga mengaku banjir cepat surut karena kesigapan petugas PPSU mengurai sampah yang menyumbat arus Kali Cipinang.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi sebagian besar daerah Jabodetabek.
Masih akan diguyur hujan dengan intensitas ringan hingga hujan petir hari ini.
Peringatan dini ini disampaikan BMKG dalam situs resminya.
Potensi hujan sedang disertai kilat petir dan angin kencang di kawasan Jakarta Selatan dan Jakarta Timur pada sore dan malam hari.
Sementara malam hari intensitas hujan lokal dan berawan di seluruh kawasan Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.